Startup atau perusahaan rintisan pernah diramalkan menjadi bisnis masa depan.
Namun perlahan sayangnya tak sedikit startup yang mungkin gigit jari lantaran usahanya mandek di tengah jalan kemudian melakukan PHK.
Terlihat mentereng tapi potensi rugi bisa jadi segambreng.
Kami bahas bersama Edi Danusaputro, Sekjen Asosiasi Modal Ventura dan Startup Indonesia Amvesindo.
Selamat malam Pak Edi.
Selamat malam, Tiffany.
Terima kasih Pak Edi sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita berbicara bagaimana perkembangan startup.
Tapi kita mulai dengan beberapa startup yang cukup punya nama besar ya.
Dikabarkan memangkas karyawan, kemudian menutup gudang dan lain sebagainya.
Pengamatan Anda mengapa bisa terjadi?
Karena kan bisnis startup perusahaan rintisan ini khususnya di 2 tahun ke belakang di masa pandemi bisa menjadi produk digital yang punya nilai positif dan menjadi keharusan di banyak sektor sebenarnya.
Apakah startup membawa manfaat bagi masyarakat dan pengguna?
Tapi startup itu memang mayoritas itu belum profitable.
Jadi mereka mengandalkan injeksi modal dari investor.
Kalau tidak ada injeksi modal dari investor, ya mereka sulit untuk terus menjalankan aktivitasnya.
Kenyataannya saat ini investor lebih selektif, lebih pilih-pilih untuk melakukan investasi ke startup yang mana.
Ya karena memang sedang terjadi pergerakan di dunia makro, suku bunga naik, likuiditas berkurang, dan sebagainya.
Oleh sebab itu, startup nggak boleh terlalu overconfident bahwa investor akan pasti injeksi modal terus.
Oleh sebab itu mereka perlu memperpanjang nafasnya.
Modal yang mereka miliki harus dipanjangin.
Yang tadinya mungkin cukup untuk 6 bulan.
Harus cukup untuk 12 bulan.
Jadi istilah di kita itu adalah runway-nya diperpanjang.
Salah satu cara untuk memperpanjang runway tersebut adalah dengan melakukan efisiensi.
Dan salah satu cara untuk efisiensi adalah memangkas karyawan.
Jadi ini memang logical sequence-nya seperti itu ya, sebab akibatnya ya.
Jadi artinya dengan pemutusan hubungan karyawan kan banyak orang di timeline begitu yang mengatakan.
Oke, startup yang tadinya mungkin banyak banyak.
Atau dinilai menjadi salah satu bisnis masa depan.
Kok kayaknya enggak ya.
Kok mungkin pamornya turun ya?
Atau ada yang salah atau gimana?
Ternyata mungkin dengan PHK itu tadi.
Logiknya atau secara logika itu adalah masuk ke efisiensi itu ya Pak Edi?
Ya, tapi sebenarnya gini.
Saya mungkin mau kembalikan lagi ya.
Saya mau sedikit berkomentar yang tentang startup itu ya.
Jadi bahwa memang startup itu ujung-ujungnya kan sebuah perusahaan juga.
Hanya mungkin adalah mungkin fakta.
Mengandalkan lebih banyak teknologi daripada perusahaan biasa gitu ya.
Tapi bagaimanapun juga.
Mau startup mana pun yang mengandalkan teknologi, ya ujung-ujungnya harus profitable.
Kalau nggak profitable.
Ya nggak sustainable bisnisnya.
Tapi profitable itu kan mungkin beda-beda ya.
Mungkin perlu 5 tahun.
Ada yang perlu 8 tahun.
Ada yang mungkin perlu 10 tahun.
Startup mana pun ya harus punya profitable.
Bisnis atau punya yang kita sebut path to profitability.
Punya roadmap menuju profitability.
Nah, itu yang sekarang investor makin lama akan makin tekankan.
Kalau nggak punya path to profitability,
Karena memang bisnis modelnya terlalu mengandalkan bakar uang.
Adalah uang investor.
Ya kita nggak akan tolerir.
Kita nggak akan lagi percaya gitu.
Karena kan selama ini mungkin startup identik dengan tren bakar uang tadi ya.
Yang melekat ke perusahaan rintisan.
Ketika seseorang ingin mendirikan perusahaan rintisan atau startup gitu.
Memang harus punya tarik jangka panjangnya profitable.
Karena itu yang menjadi kunci dari investor.
Dan kemudian ini juga akhirnya akan bersinggungan dengan pemodalan.
Itu tadi dan lain sebagainya, Pak Edi ya.
Jadi saya mungkin mau klarifikasi sedikit. Kita.
Kita sebagai investor.
Kita tidak ada masalah dengan bakar uang.
Tapi di awal.
Awal sebuah bisnis ya dia harus bakar uang.
Dia harus melakukan marketing.
Dia harus mencapai.
Dia harus mendapatkan customers, market share.
Dan growth-nya tinggi.
Itu tapi itu di awal.
Ya itu loh mungkin.
Ya ini generalisasi ya.
Mungkin di 3 sampai 5 tahun pertama.
Ya itu harus bakar uang.
Tapi kalau dari tahun ke-8,
Tahun ke-10, tahun ke-12 gitu.
Masih bakar uang.
Ya menurut saya.
Mungkin ada yang kurang tepat di.
Kalau udah seperti itu.
Masih bakar uang terus.
Mestinya udah 8 tahun, 10 tahun.
Dan seterusnya itu.
Seharusnya sudah profitable.
Atau setidaknya sudah hampir profitable.
Oke, termasuk dengan strategi goals.
Ketika memulai perusahaan rintisan.
Atau startup.
Pasti banyak sekali yang.
Yang ke depannya tuh pengen jadi unicorn.
Pengen jadi decacorn gitu.
Atau mungkin sebenarnya itu masih long way to go.
Tapi nggak apa-apa dimasukkan ke dalam strategi.
Tapi sebenarnya bukan.
Bukan di awal-awal.
Bukan itu sebenarnya.
Belum sampai ke situ?
Ya, sebenarnya nggak salah juga.
Para founders itu ingin punya goal.
Tapi menurut saya itu seharusnya bukan satu-satunya.
Itu tidak cukup gitu.
Kamu mendirikan startup ini apa?
Saya ingin menjadi unicorn, Pak Edi.
Menurut saya itu nggak cukup.
Bagus itu sebagai indikator.
Hasil dari pertumbuhan.
Tapi seharusnya tidak hanya unicorn.
Menciptakan lapangan kerja.
Nah, terus yang tentunya adalah profitability.
Gitu. Karena perusahaan ini kan harus sustain.
Tujuannya tidak hanya bisa.
Lebih banyak daripada itu.
Berbicara mengenai masa depan startup.
Yang ada di Indonesia.
Indonesia menempati posisi.
Ada di urutan kelima.
Dengan jumlah startup terbanyak.
Kalau saya tidak salah.
2.300.
Pak Edi pasti lebih hafal daripada saya.
Artinya ini sebenarnya kita punya.
Yang positif ya.
Masa depan startup di Indonesia seperti apa?
Tantangan terbesarnya apa sih Pak Edi?
Pasarnya menurut saya masih tetap.
Jumlah penduduknya besar.
Orang Indonesia pada dasarnya.
Senang belanja gitu ya.
Transaksi dan sebagainya ya.
Meskipun kita ada koreksi.
Saat ini sedang mengalami koreksi dari
Menurut saya long termnya.
Tetap menarik untuk investor.
Cuma kita sekarang harus lebih.
Mengeneralisasi semua startup itu sama.
Ada startup yang bermainnya.
Menyasar UKM contohnya.
ada yang b dua b dua c
Tapi ujungnya adalah.
Ada yang B2C.
Nah, ini harus kita.
Di setiap tipe-tipe ini beda.
Belum lagi sektor.
Ini kita nggak bisa samaratakan juga gitu kan.
Resiko yang ada di masing-masing sektor ini beda-beda.
Jadi kalau kita sebagai investor.
Kita udah nggak lagi cukup melihat.
Semua sama gitu.
Kita harus membedakan berdasarkan.
Dan berdasarkan tahap.
Tahap itu artinya.
Dinamika dan resiko yang ada di masing-masing stage ini.
Kalau nanti kita ada kesempatan lagi.
Kita akan lebih memilah.
Jadi memang harus.
Kurang lebih seperti itu ya.
Dan itu kan beda-beda artinya.
Pak Edi juga.
Adanya digitalisasi market.
Pasar itu tadi.
Menunjukkan sebenarnya trennya positif.
Akankah ini juga bisa turut
Bagaimana menarik investor lokal?
Karena mungkin sekarang kan juga.
Beberapa mungkin sebagian besar.
Masih didominasi dengan luar kan?
Saya tambahin sedikit.
Apa komen yang terakhir tuh.
Untuk yang di early stage.
Terutama seed stage yang angel investor.
Itu investor lokal banyak yang bermain di situ.
Giliran udah series B,
Dan sebagainya.
Kita sebut sebagai growth stage.
Ya itu udah.
Udah lebih banyak investor asing.
Mereka kantongnya memang lebih.
Lebih besar daripada kita.
Bagaimana cara agar investor lokal.
Itu bisa lebih.
Ya satu ya.
Mereka harus lebih nyaman dengan resikonya.
Dan mereka harus ya.
Mungkin harus lebih banyak diversifikasinya juga.
Baik dari sektor.
Stage dan sebagainya.
Ini memang butuh waktu.
Ekosistem startup dan venture capital di Indonesia ini kan masih relatif.
Sudah berpuluh-puluh tahun sebelumnya gitu kan.
Atau negara-negara seperti Jepang.
Nah, jadi memang ini.
Ini menurut saya ini evolusi yang wajar.
Ada 10, 12.
Di Indonesia udah mengalami.
Dari awal ya mungkin saya sebut beberapa nama.
Gojek segala macam kan udah.
Umurnya kan ya 10-12 tahun itu ya.
Ini udah waktunya juga.
Mungkin kita mengalami sedikit.
Penurunan ya ini.
Proses evolusi yang wajar sih menurut saya.
Tips dari Pak Edi seperti apa?
Karena kan sekarang gini.
Banyak banget anak-anak muda.
Mau apa mungkin setelah lulus kuliah?
Bukan mau kerja di perusahaan ini.
Tapi mau mendirikan perusahaan rintisan.
Mau membuat atau.
Tapi ini kan susah-susah gampang.
Seperti apa Pak Edi?
Saya kalau ketemu calon founder.
Atau anak muda gitu.
Mau bikin startup.
Sama lah kurang lebih.
Nah, kalau mereka jawab.
Oh, problemnya ini tadi.
Terhadap problem tersebut.
Meskipun tidak selalu.
Idealnya tuh harus ada unsur tech.
Kenapa unsur tech itu membuat growth-nya lebih tinggi.
Baru setelah itu kita ngeliat produknya.
Kita melihat bisnis modelnya.
Ini sering kali.
Saya nggak cocoknya di sini.
Bukan masalah problemnya atau solusinya.
Mungkin mereka terlalu mengandalkan bakar uang tadi.
Atau go to market strateginya.
Tidak dirancang untuk profitable.
Terlalu tipis marginnya.
Dan harus mengandalkan bakar uang terus.
Ini buat kita sebagai investor.
Ya, bukan terakhir dalam arti.
Tapi adalah kita selalu tanya gitu.
Kalian mau jadi gede.
Kalian mau IPO.
Atau kalian mau dibeli oleh perusahaan.
Lahan yang lebih besar.
Atau kalian mau jadi profitable.
Dan bertahan terus saja.
Sampai berpuluh-puluh tahun.
Itu beda-beda jawabannya.
Saya akan dibeli.
Saya mau IPO, Pak Edi.
Saya mau profitable.
Dan saya akan terus bertahan di sini.
Dan buat kita investor.
Kita perlu dengar.
Jawaban dari founders itu.
Sekarang yang lagi menyaksikan.
Sedikit tips dari Pak Edi.
Tadi ada tiga.
Tiga steps itu ya.
Pak Edi ya.
Yang harus dipikirkan.
Orang-orang yang mau.
Ada 3 poin tadi.
Dan ini menjadi salah
Menjadi salah tiga dari.
Bagaimana menarik investor.
Untuk join di bisnisnya.
Terima kasih Pak Edi.
Danu Saputro.
Dan Startup Indonesia.
Mungkin kita bisa membuka ruang diskusi.
Yang lebih panjang lagi ya.
Pak Edi ya.
Selamat malam, Pak Edi.
Salam sehat selalu.